Seperti inilah persiapan para penali buah durian di lereng Gunung Anjas Moro.
Tepatnya di Dusun Sumber, Desa Wonosalam, Kecamatan Wonosalam, Jombang.
Mereka hanya berbekal peralatan seadanya berupa tali tambang dan tali plastik untuk mengikat durian.
Setelah memanjat pohon durian yang menjulang tinggi hingga 40 meter.
Buah durian kemudian diikat tali agar tidak langsung jatuh ketika sudah masak.
Hal ini dilakukan untuk mencegah buah durian rusak.
Jika langsung jatuh ke tanah.
Borongan atau bagaimana, Pak? Ya, borongan. Berapa, Biji, 2.000 per biji. Ya. Kesulitannya apa, Pak? Ya, sulit, Pak. Ini kan tergantung nyali, Pak. Panen raya durian di tempat ini diperkirakan 1 bulan lagi.
Satu pohon durian bisa menghasilkan 200.
Hingga 1.000 buah durian.
Masuk awal panen ya. Nah, ini mulai agak banyak. Ya, sebagian masih nyancang seperti ini, nali. Nali itu pohon ini. Biasanya satu pohon itu ya ada yang 200.
Biji. Bahkan dulu ini ada yang 1000 biji satu pohon. Upah yang diterima yakni dengan sistem borongan.
Para penali durian ini dibayar Rp2.000 per buahnya.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.